Meski gelaran pemilu presiden 2024 masih lebih dari 1,5 tahun lagi,
Partai politik sudah sibuk memanaskan mesin partainya.
PAN, Golkar, dan P3 sepakat membentuk Koalisi Indonesia Bersatu.
Sementara partai lain melakukan safari politik dan penjajakan.
Kuat dugaan 2024 akan diikuti tiga poros koalisi. Benarkah demikian?
Bagaimana partai lain merespon poros koalisi yang dimotori oleh Golkar? Kita akan diskusikan pada malam hari.
Bersama dengan tiga narasumber, ada Pak Jazilul Fawaid, Wakil Ketua Umum dari PKB, ada Kang Saan Mustopa, Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat, dan juga ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia. Selamat malam Bapak-Bapak, apa kabar semua, sehat? Sehat, apa kabar Reinhard? Ya. Apa kabar Gus Jazilul, Bang Saan? Ya, kabar baik semuanya. Menarik Bapak-Bapak, kita masih membahas soal dinamika politik, Pak Jazilul dan juga Kang Saan.
Menyikapi poros koalisi Indonesia Bersatu cukup beragam ya.
Ada yang mengatakan mengapresiasi, menyambut baik.
Ada yang menyebut ini terlalu dini karena masih cair dan lain sebagainya.
Pak Jazilul, PKB meresponnya bagaimana?
Apakah juga menilai itu terlalu dini atau justru menyambut baik?
Agar semakin banyak poros yang bisa keluar di tahun.
2024? Ya, tentu salah satu tugas partai politik itu adalah
Rekrutmen kepemimpinan nasional.
Jadi itu hari-hari yang dipikirkan.
Tapi hari ini karena jadwal pilpres sudah jelas tahun 2024.
Maka partai-partai, ketua umum layak memikirkan untuk duduk bersama.
Untuk mencari agenda bersama sekaligus figur yang.
Nanti akan melanjutkan Pak Jokowi.
Atau bahkan lebih maju dari Pak Jokowi.
Nah, apa yang dilakukan oleh tiga partai yang ada.
Saya pikir ini patut diapresiasi meskipun sesungguhnya.
Tidak ada keputusan apa apa di situ.
Hanya duduk-duduk, ngopi-ngopi saya lihat kan.
Belum ada kesimpulan apa pun.
Nah, karena apa?
Karena tidak mudah untuk menentukan figur.
Capres cawapres sekaligus menyusun agenda bersama.
Karena setiap partai itu punya cita cita masing masing gitu.
Nah, ini tantangan.
Tapi apa pun bahwa dalam undang-undang pemilu, pilpres.
Itu seorang pasangan calon atau pasangan calon itu diusung oleh partai maupun gabungan partai.
Jadi apa yang dilakukan oleh tiga partai yang ada.
Itu selaras dengan undang-undang.
Nah, tetapi sekali lagi itu lebih pada gimmick karena nggak ada hasilnya masih kan.
PKB menunggu apa sih sebenarnya hasilnya.
Siapa figurnya misalkan, apa agendanya.
Baik, Pak Jazilul, jadi Anda melihat.
Oke, jadi Anda melihat ini belum ada hasilnya, belum ada keputusan apa pun.
Jadi PKB belum tertarik misalnya untuk bergabung.
Ketiga partai yang sudah menyatakan koalisi Indonesia Bersatu ini?
Tentu kami mengapresiasi, tapi untuk bergabung ini yang digabungkan apanya?
Pikirannya, figurnya atau apa?
Supaya jelas. Tapi PKB selama ini ketika membangun koalisi dengan partai apa pun.
PKB selalu bisa dapat kira kira mencari titik atau clue untuk bertemu.
Nah, tetapi karena terlalu dini dari yang ada.
Dini dalam pengertian belum ada keputusan.
Apa-apa, terus apa yang harus kita sikapi?
Ini berkumpul untuk apa misalnya gitu.
Untuk agenda apa, untuk calon siapa.
Karena ini soal pilpres, kecuali hanya ngopi-ngopi biasa.
Kalau ngopi-ngopi biasa kami tertarik karena memang biasanya kopinya enak-enak.
Oke, jadi ini perahu yang belum ada sebenarnya tujuannya, kira-kira mungkin begitu.
Jadi belum terlalu jelas PKB melihat ke mana arah dari pertemuan tiga partai ini.
Kang Saan melihat hal yang sama atau bagaimana?
Atau sudah mulai melihat bahwa ini sudah mulai terbentuk berarti pos-pos poros koalisi yang mungkin akan sudah mulai terbaca?
Ya, pertama ya kita menyambut positif ya upaya yang dilakukan oleh tiga partai membangun koalisi sejak dini.
Karena memang membangun koalisi sejak dini itu penting.
Pertama, karena mereka juga tidak ada yang mencukupi untuk
Mencalonkan sendiri. Nah, yang kedua membangun koalisi.
Dari awal nanti endingnya kepada siapa yang akan diusung, tentu mereka harus mencari irisan-irisan kepentingan bersama dulu.
Pertama, irisan kepentingan bersama dari sisi ide, gagasan, maupun hal yang sifatnya strategis.
Yang kedua, mencari irisan dari kepentingan-kepentingan politik pragmatis, di mana ada sharing dan sebagainya.
Nah, kalau itu sudah ketemu, tentu.
Mereka akan langsung melangkah lebih jauh lagi, yaitu siapa calon yang akan diusung bersamanya.
Dan itu nanti kan akan rumit lagi yang bisa mewakili kepentingan bersama itu tadi.
Jadi menurut saya apa yang dilakukan oleh ketiga partai itu hal yang positif, tapi perjalanannya masih panjang.
Karena saya juga belum tahu misalnya apakah nanti irisan irisan itu bisa ketemu atau tidak.
ini kan dinamikanya masih terus berkembang
Dinamikanya masih terus berkembang.
Oke, artinya sama Kang Saan, Nasdem juga belum melihat, belum berkeinginan untuk bergabung ke tiga partai yang sudah bertemu ini?
Ya, kalau Nasdem tentu punya apa ini sendiri kan nanti.
Karena kita juga punya mekanisme sendiri dalam hal menentukan calon presiden.
Kita nanti di bulan Juni ini kan kita ada Rakernas.
Salah satu rakernasnya itu nanti akan menentukan menjaring tiga nama calon presiden.
Nah, dari ketiga nama itu tentu kita sudah punya modal, kita sudah melangkah lebih jauh ya.
Udah kepada nama. Nah, nama-nama itu nanti tentu dipertimbangkan di internal, digodok menjadi satu, dan juga nanti dijajarkan ke partai-partai lain.
Nanti siapa nanti di antara partai-partai ada yang memang tertarik dengan dari tiga nama yang nanti hasil rakernas Partai Nasdem.
Oke. Jadi belum merasa perlu untuk membangun sebuah koalisi saat ini, Kang Saan.
Jadi masih fokus terhadap penggodokan nama terlebih dahulu.
Ya, tapi yang namanya komunikasi kan terus dilakukan.
Misalnya baru-baru ini ketemu dengan Demokrat, ya, Ketua Umum Demokrat berkunjung ke kantor.
dan juga tentu secara informal ketua umum kami juga melakukan
Tentu secara informal ketua umum kami juga melakukan.

kita melakukan penjajakan dengan partai partai lain
Kita melakukan kerja yang paralel.
Di internal kita menggodok nama calon presiden yang akan diusung.
Ya, dalam waktu yang bersamaan kita juga membangun komunikasi dengan partai-partai lain.
Karena kalau kita punya calon presiden, tapi tanpa dukungan dari partai lain juga tidak mencukupi untuk mencalonkan.
Maka kerja paralel itu kan menjadi hal yang sangat penting dilakukan oleh Partai Nasdem.
Saya ke Bang Adi Praitno.
Bang Adi Praitno, apakah pertemuan tiga partai itu
Belum bisa disebut sebagai suatu koalisi yang solid ya atau permanen.
Kalau tadi Pak Jazilul katakan ini sepertinya masih sekedar gimmick begitu, belum ada keputusan apa pun.
Saya kira koalisi tiga partai itu jelas.
Mereka menamakan diri Indonesia Bersatu.
Mereka juga menyebut koalisi itu sangat mungkin di pemilu 2024 dan pilkada.

Sejauh yang bisa ditangkap oleh publik.
Kalau kemudian 6 bulan depan ada perubahan, karena ada yang masuk angin, dinamika politik yang berkembang, itu wallahu a'lam.
Tapi yang jelas minimal komitmen mereka kan terbaca sejak awal.
Kalau ibarat orang main bola, ini kan pergerakan tanpa bola.
Jadi antara gelandang saling berkomunikasi.
Mereka ini belum berpikir bagaimana cara menggolkannya ke gawang siapa.
Ini yang sebenarnya.
Kita tunggu ke depan apakah ini sifatnya permanen ataupun temporal.
Tapi yang jelas sebenarnya koalisi ini kan ditunggu oleh publik.
Apa yang harus dilakukan ke depan.
Terutama untuk menyelesaikan persoalan persoalan kebangsaan kita.
Misalnya soal recovery ekonomi di tengah pandemi COVID yang sudah mulai melandai misalnya.
Bagaimana solusi mereka terkait dengan kelangkaan minyak goreng, solar yang kemudian langka di berbagai tempat.
Kurangi kemiskinan dan.
Narasi-narasi besar ini yang
Ditunggu oleh publik dari sekedar membicarakan tentang siapa yang akan diusung oleh mereka di Pilpres 2024 nantinya.
Jadi ada plus minusnya sebenarnya koalisi ini ya, Reinhardt.
Pertama, publik mengapresiasi karena mulai kelihatan.
Misalnya setidaknya dari level ketua umum ada Pak Erlangga Hartarto yang sampai saat ini misalnya dipatok harga mati oleh kadernya untuk maju.
Meski itu sangat dinamis untuk dibicarakan ya.
Tapi pada saat yang bersamaan koalisi ini harus secara terbuka.
Dipreteli, ditelanjangi oleh publik.
Kiprahnya apa selain bicara tentang pilpres?
Orang nggak mau main di ujung.
Orang ingin bicara tentang apa yang mereka lakukan secara konkret terkait dengan persoalan kebangsaan kita yang nyata saat ini.
Tentang kelangkaan kelangkaan yang tadi sudah saya sebutkan.
Kan itu yang sebenarnya dilihat secara umum oleh publik.
Yang kedua, Reinhardt.
Kalau dibaca rata-rata, Koalisi Indonesia Bersatu ini tidak lebih dari sekedar bentuk konfigurasi politik ya.
Atau sebagai bentuk respon.
Terhadap konfigurasi politik dini yang kemudian berkembang.
Misalnya PDIP dan Gerindra itu kan hampir bisa dipastikan akan berkoalisi.
Kan itu sebenarnya kesimpulan kesimpulan dini yang disampaikan oleh publik.
Misalnya kemungkinan akan mengusung Prabowo dengan ataupun misalnya opsi lain seperti mengusung Ganjar Pranowo dan Sandiaga Uno.
Karena kedua partai ini memiliki kader yang cukup melimpah.
Pada saat yang bersamaan misalnya Nasdem ke depan akan mengumumkan tiga calon presiden.
Ada Ganjar, ada Anies, ya, ada kemudian nama Erick Thohir gitu. Ada juga Andika Perkasa yang masuk dalam radar.
Dalam konteks itulah sebenarnya sepertinya Golkar, PAN, dan P3 coba untuk memberikan opsi poros alternatif kepada publik bahwa poros itu bukan hanya itu.
Nah, siapa tahu nanti bulan depan gitu ya, Cak Imin, Gus Jazilul juga membentuk poros Indonesia Nusantara.
Itu apalah judulnya.
Yang jelas ini memberikan opsi opsi alternatif saling menguncikan diri bahwa mereka sangat mungkin untuk berkoalisi di 2024.
Karena kalau dilihat kecenderungan rata ratanya, partai partai politik ini kan tidak mau terus menerus jadi followers.
Jadi followersnya PDIP, jadi followersnya Gerindra yang 10 tahun menjadi spotlight pembicaraan kita dalam persoalan pilpres.
Di luar partai besar yang ketiga ini, itu punya kepentingan bahwa mereka adalah orang partai penting yang sebenarnya bukan hanya sebagai second class gitu ya, dalam tanda kutip.
Yang juga sebenarnya sangat menentukan portofolio perpolitikan kita ke depan.
Misalnya kalau dalam pemilu 2024 tidak menyertakan PKB sebagai varian penentu kemenangan, itu salah besar.
Makanya kemudian Gus Jazilul ini santai-santai saja.
Kalau tak didukung PKB sebenarnya untuk mendapatkan varian warna Islamnya itu agak berat tuh.
Siapa pun capres dan cawapresnya akan maju.
Begitupun dengan Nasdem yang beririsan nasionalis, bahkan religius gitu ya.
Itu menjadi penting variabel-variabelnya untuk dilihat.
Dalam konteks itulah sebenarnya koalisi ini kalau kita lihat secara utuh.
Tiga partai ini mencoba untuk saling mengunci bahwa mereka sangat mungkin untuk bisa bekerja sama di.
Baik pemilu ataupun pilkada secara serentak.
Tapi itu sekali lagi yang ditunggu oleh publik adalah apa narasi.
Besarnya. Mereka ini menyatakan.
Jadi kongsi baru dalam perpolitikan kita ke depan.
Apakah betul hanya pergerakan tanpa bola?
Tanpa melihat bagaimana endingnya nanti bikin.
Atau memang selama sebulan 2 bulan ke depan sudah mulai muncul capres dan cawapres definitif.
Sehingga soalan politik kita itu akan terang benderang.
Ini yang kita tunggu ke depan. Oke.
Bapak menguat kemudian spekulasi bahwa 2024 akan ada tiga kandidat begitu ya.
Dengan beberapa konfigurasi koalisi.
Pak Jazilul juga mengatakan memprediksi hal yang sama.
Apakah memang PKB memang berniat akan mendorong ada tiga poros, ada tiga kandidat di tahun dua ribu dua puluh?
Ini kemudian porosnya atau konfigurasinya seperti apa ini?
Siapa siapa saja anggota koalisinya.
Tapi dijawabnya nanti, Pak.
Kita harus break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Pak Jazilul.
Kalau begitu melihat dinamika yang ada.
Anda mengatakan kemungkinan akan ada tiga kandidat.
Itu terlihat dari apa itu?
Apakah memang PKB juga mendorong bahwa
Akan ada.
Atau sebaiknya memang tiga poros di pemilu 2024 nanti?
Pertama, tiga poros itu bagus karena akan mengurangi political identitas atau head to head.
Yang kedua, setelah saya hitung memang begitu, akan ada tiga poros dan PKB akan melengkapi.
PKB bisa bersama Nasdem, dua partai cukup.
PKB bisa melengkapi PDI atau Gerindra.
Atau PKB bersama Nasdem.
Bersama Demokrat dan PKS.
Artinya posisi PKB bisa menjadi bagian dari pilihan dari tiga yang ada tuh Mas.
Nah, oleh sebab itu prediksi saya akan terjadi tiga poros jika misalkan poros tadi itu Indonesia Bersatu itu memang fix.
Seandainya poros Indonesia Bersatu tidak fix.
Itu akan lebih terbuka kepastian untuk tiga poros.
Jadi seandainya poros ini memang katakanlah fix.
Maka akan ada tiga poros.
Karena masih ada sisa sekian partai.
Enam partai yang ada yang PKB bisa melengkapi.
PKB dengan Gerindra cukup.
PKB dengan PDIP cukup.
PKB dengan Nasdem cukup.
PKB dengan PKS dan Demokrat.
dan dengan pdip cukup
Jadi pilihan masih banyak.
Oleh sebab itu, PKB sedang menggodok kira-kira agenda narasi besar yang harus disampaikan.
Ketika duduk bersama dengan partai koalisi itu apa?
Dari awal saya menyampaikan kita perlu poros harapan baru.
Sesuatu yang baru yang bisa ditawarkan kepada masyarakat.
Narasinya harus jelas dan itu bisa diwujudkan oleh.
Calon presiden yang akan diusung.
Nah, inilah yang kemudian memantapkan prediksi saya akan terjadi tiga poros.
Kecuali poros ini bubar.
Kecuali poros Indonesia Bersatu bubar.
Itu bisa berkata lain.
Oke, baik Gus.
Nah, narasi yang baru yang ditawarkan PKB apa kalau begitu?
Dan kalau kemudian sudah mulai terbaca ada poros koalisinya.
Golkar.
Kemudian juga PDIP Gerindra.
Dan juga mungkin ada Nasdem di poros yang lain mungkin ya kita bicara di sana.
Lalu posisi PKB ini ada di mana?
Apakah memang sampai hari ini pun masih cair?
Apa syarat bergabung PKB ke poros-poros koalisi misalnya?
Apakah asalkan capresnya Gus Muhaymin atau apa, Pak Jazilul?
Pertama, salah satu bahwa yang harus menjadi tolak ukur dan perhatian ketika koalisi itu duduk.
Betul-betul yang dipikirkan itu urusan rakyat.
Karena saat ini rakyat kita mengalami kesulitan.
Yang kedua, ya figurnya memang mampu diterima dan bisa memenangkan elektoral.
Supaya apa pun agenda yang dibuat, narasi yang dibuat, kalau kalah nggak ada gunanya itu.
Nah, oleh sebab itu PKB merumuskan supaya.
Yang diusung PKB narasinya tepat dan bisa menang.
Dan kami harus presisi untuk mengukur itu dan kami sudah punya pengalaman selama ini ketika PKB melakukan koalisi.
PKB selalu di pihak yang menang.
Nah, hari ini karena kita punya tokoh Gus Muhaimin, tentu kami berjuang.
Bagaimana Gus Muhaymin juga bisa diterima oleh partai lain sebagai figur.
Kalau tidak, bagaimana bicaranya?
Apa agendanya yang harus kita lakukan?
Nah, tetapi per hari ini para kader simpatisan PKB tetap ingin mendorong agar Gus Muhaymin maju menjadi calon presiden.
Saya ke Kang Saan.
Kang Saan, Anda sepakat bahwa akan ada tiga poros di tahun dua ribu
Satu di antaranya disebut-sebut Nasdem punya potensi untuk menjadi motor poros koalisi.
Ya, Kang Saan bisa mendengar suara kami, Kang?
Baik, Kang Saan.
Tiga kandidat diprediksi di tahun 2024.
Nasdem disebut punya potensi menjadi motor koalisi.
Apakah sepakat bahwa memang sebaiknya akan ada minimal tiga kandidat di tahun 2024?
Minimal lebih dari dua itu akan jauh lebih baik ya.
Kita punya pengalaman dua kali pemilu dengan dua pasang calon yang terjadi kan polarisasi.
Polarisasi di tengah masyarakat dan sebagainya.
Maka menjadi tiga pasang menurut saya itu.

Untuk konteks demokrasi.
Juga untuk masyarakat.
Banyak memberikan alternatif pilihan.
Jadi tinggal nanti melihat.
Jadi kalau misalnya apa yang dilakukan oleh Golkar, PAN, P3 itu terus berlanjut.
sampai menurut anda
Sampai menemukan calon.
Menurut saya itu positif.
Nasdem kan menentukan siapa calon presidennya nanti dan tentu akan membangun koalisi juga.
Itu kan satu.
Satu kekuatan juga kan gitu.
Jadi sekali lagi tiga pasang menurut saya itu hal yang positif.
Ke depan. Dan ini memang harus terjadi minimal tiga pasang.
Baik, Kang Saan.
Nasdem akan bersama dengan siapa?
Satu poros sudah mungkin terbentuk.
Satunya lagi ada kedekatan PDP Gerindra.
Nasdem juga kalaupun punya capres kan juga harus menggandeng partai yang lain kan?
Ya, kita membangun komunikasi selama ini intensif.
Bisa dengan Demokrat kita bangun komunikasi.
Dengan PKS kita bangun komunikasi kan.
Jadi tidak ada masalah kita membangun komunikasi.
Dan ketika kita sudah menentukan nanti siapa yang tiga.
Nama yang akan diusung dan kita akan jajakan.
Insya Allah itu akan terbentuk koalisi Nasdem.
Jadi kita menunggu juga nanti poros koalisinya dari Nasdem yang dimotori oleh Nasdem.
Bang Adi Praitno, seberapa besar potensi memang tiga kandidat?
Anda melihatnya ini konfigurasinya akan seperti apa?
Partai-partai mana yang kemudian bisa punya peluang merapat dalam satu koalisi sehingga terbentuk tiga koalisi di tahun
Ya, saya kira Nasdem dan PKB bisa menjadi poros-poros alternatif selanjutnya.
Kalau melihat cairnya konfigurasi koalisi kita ya selama ini.
Tapi kan tidak segampang itu dalam level praktik.
Misalnya kalau Nasdem mengusung Anies Baswedan.
Maka sangat mungkin PKS itu bisa diajak bekerjasama.
Belum tentu PKB mau karena misalnya basis konstituen pemilih Anies selama ini kan diasosiasikan pemilih yang kadrun.
Sesuatu yang selalu diperangi oleh PKB.
Apakah mau PKB itu juga menjadi bagian dari Nasdem kalau di dalamnya ada PKS?
Karena selama ini kita juga tahu basis konstituen PKB dan PKS itu ya perang-perangan nggak berkesudahan.
Ini soal Nusantara nggak Nusantara.
Itu yang saya sebut ada kerumitan-kerumitan pada level praktisnya sebenarnya kan.
Nasdem misalnya memutuskan Anies sebagai capres yang diusung.
Mungkin PKS dan Demokrat.
Gampang untuk diajak.
Tapi belum tentu dengan PKB.
Bisa saja PKB mencoba alternatif lain.
Berkongsi dengan PDIP dan Gerindra.
Masuk dalam poros koalisi Indonesia Bersatu.
Atau mencoba untuk mengambil di antara satu atau dua partai lain.
Untuk membuat poros poros tersendiri jadinya.
Ada kendala psikologis sebenarnya dalam pemilih PKB ketika dihadapkan misalnya dengan pemilih PKS.
Pks ataupun pemilih Anies Baswedan yang dalam banyak hal memang selalu dihadap hadapkan.
Ini kerumitan-kerumitan yang tidak mudah.
Sangat ideologis bahkan konfrontasinya.
Bahkan di media sosial saat ini yang sering berkelahi.
Soal Islam Nusantara dengan Islam yang Wahabi.
Ya, pada itu ada kesulitan.
Yang paling penting sih sebenarnya dengan banyak munculnya konfigurasi semacam ini.
Minimal masyarakat kita ini sudah mulai bagaimana pola pola dari pergerakan partai politik.
Tentu saja ujung ujungnya adalah ingin menang ya.
Yang kita harapkan sebenarnya partai menengah seperti PKB dan Nasdem tentu segera mendeklarasikan koalisi dan menentukan capres.
Itu penting sebenarnya untuk menguji apakah kandidat dan koalisi yang disonding kepada publik itu bisa diterima ataupun tidak.
Jangan jangan memang capres dan poros yang mereka sounding ke publik itu mendapatkan apresiasi yang cukup luar biasa.
Sampai sejauh ini kan belum ada.
Justru hanya didominasi oleh partai partai besar.
Oleh PDI, oleh Gerindra, dan oleh Golkar dan kawan-kawannya.
Partai partai yang masih belum menemukan desain bagaimana portfolio koalisi ini ya tentu sedang ditunggu oleh publik.
Bagaimana kompetisi ide yang kemudian akan mereka sodorkan itu jauh lebih bagus ketimbang poros-poros yang kemudian saat ini sudah mulai terbentuk.
Ya kan itu yang terjadi.
Kalau soal agenda politik, saya kira ini poros koalisi yang dibentuk oleh partainya Jokowi nggak jauh-jauh amat lah dari apa yang disampaikan oleh Jokowi. Ini.
Minimal misalnya melanjutkan infrastruktur yang sudah terbangun merata di seluruh Indonesia.
Yang kedua misalnya yang tidak bisa dibantah dan diganggu gugat itu soal negara.
Sulit saya membayangkan apa pun porosnya yang dibuat oleh Nasdem, PKB, Koalisi Indonesia Bersatu, dan yang lainnya itu misalnya membatalkan ibu kota negara.
Itu saya sulit betul.
Atau misalnya membayangkan menghentikan infrastruktur fisik kemudian dialahkan menjadi infrastruktur yang lain misalnya.
Infrastruktur ekonomi, infrastruktur pendidikan, kesehatan, dan seterusnya.
Karena porosnya ini adalah inner circle partai-partai pendukung Jokowi, totally saya kira mereka akan menduplikasi semua apa yang sudah dilakukan Jokowi.
Kira kira begitu irisan-irisan sederhana.
Misalnya mengulangi polarisasi politik, menghilangkan politik identitas, pembangunan infrastruktur, ibu kota negara gitu, pemerataan ekonomi, soal ekspor dan impor yang harus merata, dan seterusnya.
ini kan bangunan bangunan normatif
Yang sebenarnya bisa diukur dari sekarang.
Meski pada saat yang bersamaan, day to day politiknya, poros-poros perkongsian ini ditunggu oleh publik.
Ini minyak goreng masih langka dan mahal loh.
2 liter itu 50 ribu.
Bagaimana sikap politik partai-partai perkongsian ini?
Kan itu yang sebenarnya ingin dilihat jenis kelamin politiknya oleh publik.
Solar di mana-mana mulai langka.
Yang 5.000 mulai dihilang.
Bagaimana sikap sikap partai ini?
Kalau memang ingin memberikan solusi alternatif.
Pada rakyat yang saat ini terhimpit persoalan hidupnya.
Misalnya soal kasus pupuk.
Saya petani sudah hampir 30 tahun.
Setiap musim panen pasti kita dihadapkan pada persoalan.
Terus daya beli yang kemudian rendah.
Ini kan persoalan persoalan klasik yang sebenarnya masih belum ditentu secara substansi.
Oleh partai partai politik.
Karenanya, keadaan deklarasi bersatu.
Yang ditunggu adalah soal keberpihakan secara nyata.
Soal apa yang mereka akan lakukan untuk bangsa kita.
Terutama mereka yang terhimpit dalam persoalan persoalan kehidupan mereka yang rumit.
Tentang ekonomi, tentang pengangguran, dan tentang kemiskinan.
Kan itu saja sebenarnya yang diinginkan oleh publik.
Pikirannya pendek kok, akan pilih partai, ingin pilih calon.
Memang dia nyata berbuat untuk rakyat, sudah itu saja.
Anda sepakat dengan bacaan yang tadi disampaikan oleh Bang Adi Prayitno?
Bahwa agak sulit kalau kemudian Nasdem mendukung Pak Anies.
PKB masuk ke sana.
Artinya PKB punya peluang kemudian masuknya ke antara sisa dua ini saja.
Porosnya PD Perjuangan Gerindra dan juga atau porosnya yang dibentuk oleh Golkar.
Tentu politik itu sangat dinamis.
Tidak terbaca hitam putih.
Karena kan kita belum melihat.
Kan waktunya masih cukup nih.
Apa pun bisa terjadi di tingkat isu maupun visi.
Untuk melihat seseorang.
Oleh sebab itu bagi PKB.
PKB juga pernah kok berkoalisi dengan PKS.
Ketika dengan Pak
Pak SBY.
Nah, itu tergantung figur dan juga tergantung hitungan PKB.
PKB itu punya metode, salah satunya istikhoroh.
Kira-kira siapakah di antara calon-calon yang ada itu.
Yang mendapat restu kiai dan memang memiliki.
Kemungkinan besar untuk menang.
Nah, saya yakin nanti apa yang menjadi pilihan PKB.
Tentu bersama partai koalisinya nanti.
Insya Allah di 2024 akan menentukan kemenangan.
Tetapi hari ini PKB terus berikhtiar.
Agar Gus Muhaymin dapat diterima oleh partai koalisi nantinya.
Kan tentu berkomunikasi di situ.
Soal apakah nanti bisa berkoalisi dengan PKS.
Why not? Tidak ada soal.
Memang faktanya, kenyataannya, dan dalam hitungannya.
Itu mampu kita mengikis apa yang disebut dengan.
Yang disebut oleh Pak Adi Prayitno tadi.
Jadi dalam politik biasa begitu.
Dulu teman, sekarang menjadi kawan.
Dulu kawan bisa menjadi teman.
Nah, tetapi dalam pilihan pilpres ini.
Yang menjadi kata kunci untuk PKB adalah.
Calon yang didukung oleh PKB itu harus menang.
Oke, calon yang didukung PKB.
Oke, Kang Saan masih terputus, kita break dulu.
Nanti saya akan tanya juga terakhir ke bapak-bapak sekalian.
Dan juga ke Bang Adi Praitno.
Faktor apa yang bisa membuat karena politik itu tentu cair.
Faktor apa yang bisa membuat bangunan koalisi ini bisa pecah?
Bisa layu sebelum berkembang misalnya.
Atau bisa kemudian teracak lagi begitu ya.
Karena mungkin dinamikanya terus berjalan.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali.
Baik, kita masih membahas utak-utik koalisi di 2024.
Segmen terakhir, Bapak-bapak, saya mau ke Kang Saan.
Karena DPW Jabar ketuanya Kang Saan.
Juga merekomendasikan Anies sebagai capres ke Partai Nasdem.
Bacaannya tadi dari Bang Adi Praitno.
Kalau kemudian Nasdem mendukung Pak Anies.
Tentu peluangnya mungkin besar.
Dengan PKS dan juga Partai Demokrat.
Apakah memang dua partai ini yang diincar oleh Nasdem?
Untuk bisa membuat satu poros koalisi ke depan?

karena juga memang
Banyak.
masih banyak atas
Juga membangun dengan Mas Jazilul ya.
PKB juga kita relatif.
Pada prinsip konfirmasi koalisi yang dari awal.
Menurut saya itu positif.
Penting juga.
Untuk tahu dari awal.
Karena nanti akan terlihat konfigurasi itu.
Koalisi itu dibangun.
Itu hanya semata-mata.
Kepentingan politik pragmatis.
Ini hal-hal yang penting untuk terus.
bangunan koalisinya sudah harus terlihat dulu
Bangunan.
tapi kalau nasib
sekali lagi secara paralel
Terlihat dulu. Jadi.
akan mungkin yang sekarang
Lagi secara paralel.
Kami komunikasi dengan seluruh partai, dengan DND-nya akan dengan mana, apakah dengan.
Oke, agak terputus-putus.
Suara Kang Saan.
Saya ke Bang Adi Praitno.
Nanti terakhir saya ke Pak Jazilul.
Jadi faktor apa yang bisa membuat
Atau mempengaruhi keputusan keputusan politik.
Ketika membangun satu poros koalisi.
di tahun dua ribu dua puluh empat
Atau ada faktor yang lain?
Ya, kalau bicara tentang pilpres.
Ya soal untung dan rugi.
Pastinya tidak ada yang mau rugi.
Pastinya semua ingin jadi untung.
Syukur kalau ketemu mereka yang jadi capres.
Ataupun cawapres dan menang.
Itu kalkulasi utamanya, Reinhardt.
Tanpa itu semua.
Saya kira bangunan koalisi itu akan bubar.
Misalnya soal
Itu juga akan menentukan.
Apakah koalisi itu bisa bubar?
Tengah jalan dan layu sebelum berkembang.
Misalnya PDIP dan Gerindra.
Partai yang selalu dilihat akan berkongsi di pilpres.
Apakah betul Prabowo dan Puan itu akan diterima oleh partai?
Belum tentu juga.
Ingat PDIP sebagai partai pemenang pemilu dua kali.
Apa mungkin hanya mengincar posisi nomor dua?
Itu pun sebaliknya.
Kalau Puan nomor satu, cawapresnya Prabowo.
Apakah dunia.
Capres dua kali gitu.
Dan elektabilitasnya lebih tinggi dari Puan Maharani.
Level ini juga turut menentukan.
Bahwa partai-partai ini sulit.
Untuk menentukan persetujuannya.
Atau jangan-jangan ada opsi lain.
Saja ada Ganjar dan.
Akan disandingkan sebagai opsi lanjut dari kebuntuan.
Itu di situ saja sudah sulit.
Yang kedua misalnya pada level.
Poros dan kongsi yang kemungkinan akan dibuat oleh Nasdem.
Kalau Anies yang kemudian diusulkan.
Ada nama nama lain yang disandingkan.
Lebih cocok misalnya dengan KB Muhaymin Iskandar gitu.
Islam Nusantaranya jauh lebih dapat.
Ketimbang Islamnya PKS yang relatif agak eksklusif.
Mungkin saja lebih di.
Tapi kita juga tahu bahwa.
Prof Iksan sebagai sosok non pemerintah.
Yang saat ini memang selalu dihadap-hadapkan.
Calon dari Jokowi.
Apa pun calon dari pemerintah.
PKB sama Nasdem mau nggak gitu?
Diproyeksikan sebagai poros non koalisional pemerintah.
Berani tegas mengambil figur.
Yang itu bertentangan dan bertabrakan.
Di mana semua kepentingan politiknya itu.
Punya kepentingan untuk dilanjutkan.
Dengan siapa pemenangnya nanti.
Poros Indonesia Bersatu.
Capres itu dipatok harga mati.
Oleh Pak Erlangga misalnya.
Sekalipun misalnya sebagai partai pemenang pemilu nomor dua.
Tapi kan elektabilitas Pak Erlangga.
Suaranya tidak terlampau signifikan.
Kalau tiba tiba misalnya PAN dan P3 menyorongkan.
Ada nama figur lain yang elektabilitasnya maju.
Ini kan membuat.
Suasana koalisi kan juga agak sedikit kacir gitu ya.
Soal menentukan siapa komposisi yang seharusnya diusung.
Ini adalah variable yang kemudian bisa dijadikan parameter.
Apakah sebuah koalisi itu bisa terbentuk dan bisa terwujud.
Visi misi itu bisa didiskusikan selama sejam 2 jam.
Taktis dan ingin menang.
Untung dan rugi.
Itu adalah mazhab semua partai politik yang.
Pembentukan koalisi di pemilu 2024.
Populer dan hebat.
Saya kira partai seperti PDIP dan Nasdem.
Nggak mungkin tuh itu ikut berkongsi.
Sekalipun tidak populer.
Tapi kemungkinan menang.
Nah, sepertinya itu akan menjadi perkongsian yang akan dilakukan oleh.
PDIP dan Nasdem.
Hubungannya untung dan rugi.
Bukan hanya sebatas hal hal yang
Yang hanya indah dibicarakan di ruang kelas dan on paper.
Mengapa menjadi penting menurut Anda setelah adanya
Poros Indonesia Bersatu ini bagi Nasdem dan juga PKB katakanlah.
Untuk juga langsung merespon dengan.
Menentukan capres atau mungkin.
Menentukan siapa poros koalisinya. Mengapa
Mengapa itu perlu dilakukan?
Karena kan sebenarnya waktunya masih cukup agak.
Agak lama ya, Bang Adi Praitno.
Ya karena memang saat ini mulai terbentuk persepsi publik.
sekarang sudah ada yang mengatakan bahwa
Untuk poros-poros koalisi.
Dan relatif sudah ditentukan oleh poros.
Partai koalisional pemerintah.
Pdip dan Gerindra sejak lama dikongsikan gitu ya.
Capres dan cawapres yang sudah mulai dipasang pasangkan.
Begitu banyak lembaga survei yang melakukan simulasi.
Yang terbaru, yang teranyar deklarasi adalah koalisi bersatu.
Semua partai pendukung Jokowi yang mengatakan bahwa.
Sami'na, wa atho'na dan memperjuangkan semua agenda politik.
Yang sudah dilakukan oleh Jokowi.
Belum secara definitif kira kira siapa yang akan diusung.
Tapi kan di antara
Umum partai politik kan Erlangga.
Kandidat capres oleh.
Apa namanya, Golkar dalam Munas misalnya.
Itu adalah suatu yang saat ini.
Di luar itu, partai partai koalisional pemerintah.
PKB gitu ya, kata Nasdem.
Itu belum menentukan sikap kira kira responnya.
Kan ini yang sebenarnya dilihat oleh publik.
Makanya ketika Nasdem mencoba untuk memproyeksikan.
Capres di bulan depan.
Ini adalah menjadi tanda.
Bahwa poros ketiga di luar koalisi Indonesia Bersatu.
Di luar PDIP dan Gerindra.
Apakah nanti akan di situ ada PKB dan Nasdem?
Munculkan nama yang sama gitu ya.
Siapa tahu napres yang akan diusung oleh Nasdem ada empat.
Ada Muhaimin Iskandar di situ.
Ini tentu akan menarik menjadi pembicaraan.
Ini loh poros poros alternatifnya yang akan muncul.
Tinggal nanti tidak ada yang perlu khawatir.
Kemungkinan akan diusung oleh partai non koalisional Jokowi.
Itu nyaris tidak ada.
Dipelopori oleh PKS dan Demokrat itu nggak ada.
Ini yang sebenarnya bisa menetralisir kepentingan pemerintah.
Dalam hal ini bahwa.
Tanding di Pilpres adalah Jokowisme.
Kan itu sebenarnya Reinhardt.
Lihat secara umum.
Pak Jazilul, ada tambah dari Anda.
Kalau ada tiga kutub politik.
Satu poros sudah terbentuk.
Ini PKB tidak.
Tidak langsung kemudian berpikir untuk membentuk lagi atau bergabung?
Apa yang membuat masih melihat lihat dinamika politik yang ada, Pak Jazilul?
Ya tentu waktunya masih cukup.
Ini untuk melakukan pertimbangan yang matang.
Sekaligus berkomunikasi secara baik dengan partai partai yang ada.
Yang jelas PKB tidak akan terlalu terburu-buru.
dan harus presisi
Dan harus presisi untuk menentukan kawan koalisi.
Bisa jadi apa yang disampaikan oleh Mas Adi tadi.
Dengan Nasdem juga oke.
Untuk mengusung pasangan calon cukup.
Tetapi PKB juga punya sejarah yang lama dengan PDIP.
Ini hubungan baik juga dengan Gerindra.
Jadi ini semuanya menjadi pilihan-pilihan.
Bagi PKB juga untuk kemudian.
Untuk mencek dan waktunya masih cukup untuk.
Untuk mengecek lebih dalam, lebih detail.
Memang betul-betul poros yang dapat memberikan harapan baru dan menang.
Karena bagi PKB menang itu penting.
Supaya apa pun agenda calon kalau kalah nggak bisa menjalankan apa-apa.
Politik memang begitu.
Sekali lagi PKB menanggapinya santai-santai saja ya, Gus.
Ya, kalau itu kan kenapa? Kenapa santai?
Karena justru buat PKB itu makin memberikan peluang yang lebih jelas.
Bahwa poros yang akan terbentuk itu tiga.
Dan kalau itu memang terjadi, posisi PKB makin strategis.
Karena kemudian PKB bisa melakukan komunikasi juga.
Dengan partai-partai di luar tiga partai yang ada.
Atau dengan tiga partai yang ada.
Tinggal menentukan saja nanti kira kira apa arahnya.
Dan seperti apa nanti cara bekerja dan capresnya.
Nah, kenapa kita mengapresiasi yang ada?
Karena itu makin menjelaskan bahwa PKB akan lebih penting nanti posisinya.
Setelah tiga poros ini.
Terbentuk form gitu.
Nah, ini kan belum.
Makanya PKB akan melihat-lihat saja, melihat dulu seperti apa.
Sembari terus melakukan komunikasi dan kita terus berjuang.
Agar angka elektoral Gus Muhaymin juga terus naik. Gitu. Oke.
Jadi siapa capresnya itu juga menjadi penting.
Apakah PKB akan bergabung atau tidak gitu kira-kira ya, Gus?
Ya tentu, karena itu kan bagian dari apa yang dibicarakan nanti dalam koalisi.
Itu mau tidak mau gitu. Nah,
Nah, apalagi PKB memiliki komitmen dan teman-teman juga memiliki harapan.
Agar di 2024 ada figur baru dan juga di antara presiden yang ada itu.
Salah satunya tokoh dari PKB.
Ini juga tantangan meskipun itu tidak mudah.
Tetapi sebagai tekad dan perjuangan saya pikir harus dilakukan oleh PKB.
Oke, kita akan lihat nanti siapa atau bagaimana poros.
Koalisi setelah porosnya dimotori Pak Erlangga Hartarto dari Partai Golkar.
Apakah benar sesuai bacaan yang banyak diprediksi ya?
Nasdem dengan beberapa partai, kemudian PDI dengan Gerindra dan PKB.
Yang tampaknya masih santai.
Pak Jazilul melihat ke mana kemudian arah koalisinya.
Terima kasih banyak Bang Adi Prayitno, Pak Jazilul Fawait, terima kasih banyak.
Dan sebelumnya ada Kang Saan Mustopa yang bergabung.
Terima kasih banyak, selamat malam Bapak-bapak. Terima kasih, selamat malam. Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana.
Telah tiba di tanah air usai melakukan rangkaian kunjungan kerja di Washington.